Kenapa aku jadi putus asa seperti ini?
Nenek itu saja masih bisa semangat.
Kalau kamu merasa putus asa,
Bahwa masih banyak yang bisa kamu kerjakan.
Walaupun kamu di atas kursi roda itu.
Sinar matamu masih seperti dulu.
Saat engkau tinggalkan diriku.
kok lu benar benar ada kan
waktu itu gue ngeliat lu di kebun mawaru gue
Tapi lu udah gak ada.
Lu kembaran gue kan?
Kok lo ada di sini, Fah?
Katanya lu di Kalimantan.
Wah, kita pulang ke rumah yuk.
Fah, kok nggak dijawab sih?
Pak, jangan pergi dulu, Pak. Pak! Ah! Ah!
Cepet banget sih naik kursi roda.
Ya, lagi bersihin halaman lah.
Habis halamannya kotor banget.
Om tuh gak boleh capek-capek dulu.
Mama Kedi loh yang masakin.
Candy, makasih ya.
Kamu masih saja tetap keras kepala.
Untuk mengawas Om.
Kalau tidak ada anak yang keras kepala seperti kamu.
Mungkin Om sudah mati di rumah ini.
Yaudah kalau gitu kita masuk yuk.
Om salah perhitungan dalam bisnis.
Om bangkrut dan jatuh miskin.
Harta Om semuanya habis untuk bayar utang di bank.
Dan yang tertinggal.
Hanya rumah ini.
Farah istri Om.
Tidak tahan hidup miskin.
Dia lari meninggalkan Om dan Mary.
Om sangat sedih.
Tapi Om tetap semangat.
Karena masih ada.
Mary yang harus Om hidupi dan Om temani.
Istri Om pergi ninggalin Om karena Om jatuh miskin gitu.
Tapi karena dia yang meninggalkan Om.
Hak asuh Mary jatuh pada Om.
Tapi Farah memang licik.
Suatu pagi dia menculik Mary.
Dan mencuci otak Merry.
Dia menceritakan kejelekan Om tiap hari.
Dia benci pada Om.
Dan sama sekali tidak mau ketemu sama Om.
nggak nanggap sendirian
Ampun Kak Terry, sampai beres-beres kayak gini.
Kamu tuh dari mana aja sih, kan keluyuran mulu deh.
Kan capek beres-beres sendiri.
Emang warungnya kecil.
Ya, aku tuh dari rumahnya Om Fuad.
Temen dia makan.
Ken, udahlah, kamu tuh ngapain sih?
Bantu bantuin si Fuad Fuad itu terus.
Lagi pula dia kan bukan om kamu beneran.
ya ampun ter

harus kenal semua orangnya
ya ampun ter aku cuma mau pinalin dia dia kan lagi sakit keras emang kamu sama mau nolong orang tuh harus milih milih orang harus kenal semua orangnya
Duh, Ken, aku tuh gak ngerti ya sama kamu.
Maksud aku tuh dia kan TBC.
Nanti kalau kamu ketularan gimana?
Selama aku ngerawat dia, aku selalu pakai masker kok.
aku juga pakai sarung tangan dan diganti lagi

Aku juga ngomong sama dia, aku juga gak terlalu deket kok sama dia.
Iya, tapi kenapa sih kamu tuh kayaknya ngotot banget mau bantu-bantuin si Fuad Fuad itu?

Terutama sama kamu.
Jadi tinggal sama istrinya.
Sama anak perempuannya.
Sekarang kamu
Gak pernah ketemu sama mama kamu.
Gak boleh malah ketemu sama mama.

Kamu pasti sedih banget kan?
Iya juga sih, Ken.
Mulai sekarang aku janji.
Aku bakalan bantuin Om Fuad.
Aku tuh ngerasa senasib sama Om Fuad.
Jadi mulai besok.
Kita akan ngelacak di mana Mary berada.
Oke kan?
Makasih banget.
Ter.
makasih banget ya ter

Aku. Aneh.

tadi kembaran gue ada di kursi roda

Sehat aja tuh, berdiri lagi.
Kalau memang dia ada di Jakarta.
kalo memang dia ada di jakarta
Kenapa Eyang Ria nggak tahu?
Kenapa Eyang Ria nggak pernah cerita sama aku?
Ada apa sih sebenarnya?
Antoni.
ada apa sih sebenernya
Lagi sih?
Ton.
kamu tuh dimana lagi sih
Kecapean gitu sih?

Sampai jumpa.